Anda kembali di CNN Indonesian Newsroom.
Satu warga sipil tewas ditembak kelompok bersenjata di Kabupaten Puncak, Papua Tengah.
Korban yang berprofesi sebagai ojek tewas ditembak saat sedang menunggu penumpang.
Meski sempat dirawat di puskesmas.
Nyawa Irwan, seorang tukang ojek di Kabupaten Puncak Ilaga, Papua, tetap tidak tertolong.
Pria berusia 25 tahun itu tewas ditembak dua orang kelompok bersenjata pada Rabu pagi.
Kabid Humas Polda Papua, Kombes Pol Ignatius Beni Adi Prabowo mengatakan,
Kejadian berawal ketika korban hendak menunggu penumpang yang akan menuju ke kota Ilaga.
Saat itu ada dua orang tak dikenal yang diduga anggota kelompok bersenjata menghampiri korban.
Dan melepaskan tembakan ke bagian dada depan korban.
Rencananya jenazah korban akan dikirim ke kampung halamannya di Makassar, Sulawesi Selatan pada Kamis.
Usai penembakan itu, TNI Polri langsung memburu pelaku.
Kapolda Papua Irjen Pol Matius Fakiri mengungkapkan.
Saat memburu pelaku, petugas terlibat baku tembak dengan 20 anggota kelompok bersenjata di Kampung Mondidok.
Distrik Ilaga, Kabupaten Puncak.
Dalam baku tembak itu, seorang anggota kelompok bersenjata berinisial ET 22 tahun tewas.
Jenazah ET telah diambil dan dikremasi oleh pihak keluarga.
Ada kurang lebih hampir 20-an orang itu bergeser dengan membawa tiga pucuk senjata kalau nggak salah ya, tiga pucuk senjata.
Itulah dibuntuti lagi oleh tim yang sedang bertugas dari operasi Damai Cartenz TNI Polri, dikejar.
Nah, dikejar terjadilah kontak tembak, yang lain meloloskan diri, itulah diketemukan.
Yang si Tabuni ini, itu di tempat kejadian bahwa dia kena tembak.
Untuk mengantisipasi kejadian yang sama berulang, hingga saat ini penjagaan keamanan di Distrik Ilaga terus ditingkatkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.